Papa saya kalau melihat saya mainan pottery malah marah, nggak boleh, kamu nanti hidupnya susah.
Hidupmu nanti seperti boneka sendiri. Ketika pentas, kamu perutmu terisi gagah, tapi kalau nggak
Pentas perutmu kempes, nasibnya disampirkan. Pemain potensinya mungkin dalang-dalangnya sekarang tinggal
6 orang. Lah yang muda-muda ini baru tumbuh kemarin pandemi, nggak ada pementasan, ganti pekerjaan.
Lopek masih tetap saja tinggal di ini perkampungan? Apa Lopek tidak merasa takut? Apakah Lopek tidak mengetahui kalau nanti
Alunan suara erhu berpadu tabuhan tambur menggema di sudut kelenteng Hong San Kiong, Jombang, Jawa Timur.
Ketukannya selaras dengan gerak lengan sang dalang potehi.
Yang membawakan lakon cerita asal mula perayaan.
Pertunjukan wayang atau boneka kantung yang berasal dari
Tiongkok Selatan ini sedang dikenalkan ke anak-anak sekolah dasar dan taman kanak-kanak di sekitar.
Kecamatan Gudo. Pasalnya, tradisi yang pertama kali dibawa oleh nenek moyang orang Tiongkok.
Ke Pulau Jawa sekitar satu abad silam itu kini mulai sulit ditemukan.
Adalah Tony Harsono, pria kelahiran Jombang 53 tahun silam.
Yang memegang peran penting dalam pelestarian wayang potehi.
Ia rutin mementaskan kesenian ini. Roh dan Semarang nih.
Tidak hanya pada saat hari besar etnis Tionghoa seperti Imlek dan Cap Gomeh saja.
Tapi juga setiap kali ia memiliki kesempatan memperkenalkannya kepada masyarakat luas.
Tokoh-tokoh Tionghoa sendiri belum tentu.
Kelenteng-kelenteng aja sekarang banyak yang pengurusnya yang nggak ngerti.
Nggak mau mentaskan.
Padahal potehi ini bisa lestari sampai hari ini karena keyakinan bahwa potehi ini persembahan untuk dewa.
Jadi dipentaskan. Ada atau tidak ada penonton dipentaskan.
nah pengurus pengurus yang sekarang banyak yang tidak mengerti
Nggak ada yang nonton, nggak dipentaskan gitu.
Jadi orang-orang Tionghoa sendiri nggak peduli.
Tony lahir dari terah keluarga Dalang Potehi.
Kakeknya membawa kesenian ini langsung dari Provinsi Fujian di Tiongkok pada era 1920-an.
Keterampilan memainkan wayang potehi itu kemudian diturunkan ke ayah Tony.
Yang juga meneruskan profesi sebagai dalang.
Tony kecil pun seakan mewarisi kecintaan pendahulunya akan wayang potehi.
Oh, ceritanya panjang, saya sejak kecil.
Sejak kecil tuh saya SD kelas 2 mungkin itu.
Saya selalu sore sudah naik di atas panggung.
Berdiri di atas panggung lihat pemain-pemain potehi di dalam.
Dalangnya kalau main gimana, musiknya gimana, sejak kecil.
Bahkan saya menirukan.
Jadi kalau dulu dalang-dalang itu kalau senggang buat potehi.
Saya lihat caranya buat gimana, buat topi gimana. Saya nirukan sembunyi-sembunyi buat.
Wayang Potehi ini juga jadi sarana hiburan.
Penuh depan kalau sedang musim wayang.
Yang Potehi main rame, banyak sekali anak-anak ngumpul lihat.
Jadi sejak kecil memang dia suka mainnya di jendela kamar.
Kami kan tidur di kelenteng, dapat satu kamar, ada jendelanya.
Dia main pakai panggung itu ya wayang itu di jendela itu.
Pakai tabuhan ya seadanya mulutnya dia.
Tapi memang sudah dari kecil suka main wayang.
Sampai agak besar, bapak kami melarang dia untuk berprofesi sebagai dalang.
Karena nasib dalang itu.
Saat itu ya pahit sekali.
Ya sampai saat ini.
Mengenang masa Orde Baru menjadi hal yang paling memilukan bagi keluarga Tony.
Sentimen anti Tionghoa membuat wayang potehi dilarang tampil di depan publik.
Kesenian ini mati suri.
Juga dengan profesi dalang potehi yang seketika hilang karena dianggap melanggar aturan.
Hal itu membuat ayah Tony.
Tak ingin anak anaknya menjadi dalang wayang potehi.
Bahkan kalau papa saya malah, papa saya sebagai dalang.
Kakek saya dalang dari Tiongkok, papa saya dalang juga.
Papa saya kalau melihat saya mainan potehi malah marah.
Nggak boleh, kamu nanti hidupnya susah gitu.
Hidupmu nanti seperti boneka sendiri.
Ketika pentas, kamu perutmu terisi gagah.
Tapi kalau nggak pentas perutmu kempes, nasibnya disampirkan.
Nah, nasib pemain potehi sampai hari ini pun seperti.
Namun, merasa memiliki tanggung jawab menjaga warisan nenek moyang itu.
Membuat Tony tak tinggal diam.
Saat Gus Dur mencabut instruksi Presiden nomor 14 tahun 19.
Yang membatasi kegiatan seni orang-orang Tionghoa.
Tony mulai mengais memori tentang wayang potehi.
Sekitar tahun 2001, ia mulai mengumpulkan satu demi satu bentuk wayang potehi.
Dari penjuru Indonesia.
Tony memiliki niat tulus untuk kembali menghidupkan kesenian wayang Cina ini.
Jadi awalnya saya mencari contoh ke pemilik yang lama-lama itu.
Saya ke Semarang, pinjam satu, dua, saya kembalikan.
Terus saya ke Hotel Tugu, ada koleksi di sana, saya buat.
Terus saya datang ke Tiongkok, saya datangkan juga dari Tiongkok.
Kalau saya kesulitan bentuk-bentuk, saya ke kelenteng-kelenteng.
Karena cerita Potehi ini ada juga dicerita di tokoh-tokoh di Kelenteng Dewa-Dewa.
Jadi saya buat, oh bentuknya seperti ini, di Penang, di Tiongkok, di Taiwan, seperti itu.
Tony pergi belajar mendalami potehi hingga ke negeri tirai bambu.
Untuk mencari tahu pakem dan bentuk asli kesenian ini di daerah asalnya.
Ia juga membandingkan penafsiran pertunjukan potehi di berbagai negara.
Kalau di Penang itu gaya permainannya beda sudah sama Indonesia.
Mereka cenderung gayanya seperti opera.
Kalau Potehi yang di Gudo ini masih seperti dulu, sesuai.
Bahkan ketika festival di Taiwan kemarin, Potehi Gudo ini yang dikatakan original malah dibanding kayak Taiwan, dibanding dari Penang. Apa.
Dari segi alat musiknya mereka sudah modern. Ada.

Selain itu, Tony juga mengumpulkan kembali para dalang dan pemusik yang telah lama berhenti memainkan wayang potehi.
Ia membentuk kembali komunitas Fuhean yang dulu pernah berjaya saat diampu oleh kakeknya.
Jadi prinsip saya mensupport, membantu, memfasilitasi semua peralatan agar pemain-pemain ini semangat gitu.
Jadi semua itu free, kalau dulu kan sewa, jadi saya free semua biar semangat.
Widodo Santoso menjadi satu dari sedikit dalang yang mau bergabung dengan komunitas Fuhean.
Widodo yang semasa remaja sudah aktif menjadi dalang potehi di Blitar, tempat kelahirannya, sempat kehilangan profesi.
Saat akan memulai pekerjaannya kembali, ia sulit mencari sewa wayang serta alat musik untuk mengiringinya mendalang.
Luar biasa bagi saya Pak Tony, jasanya begitu sangat besar, apalagi setelah Potehi dipegang Pak Tony.
Memang Potehi Indonesia benar-benar Potehi. Kalau dulu saya merasa kesulitan pinjam wayang ke sana.
Bahkan dalam pementasan pun saya sering dikomplain, Bapak pentas boleh ceritanya bagus, tapi potensinya ini kurang betul.
Tapi setelah dipegang Pak Toli, semua betul. Jadi tokoh ini benar-benar.
Misalkan kayak Chin Sia Putih yang karakter wajahnya demikian, bajunya sekalian topi maupun senjata, setelah dipegang Pak Tony luar luar biasa, benar-benar potehi.
Widodo merasakan betul bagaimana keseriusan Tony dalam melestarikan wayang potehi bisa membuka lapangan pekerjaan bagi banyak dalang serta pemusik.
Kini, ada saja masyarakat yang mengundang Widodo bersama rekan-rekannya di Fuhean untuk mengisi beragam acara di mal, ulang tahun perusahaan, atau bahkan merayakan hari besar agama lain seperti saat Natal dan Tahun Baru.
Tahun gigih merawat tradisi wayang potehi, kini Tony berhasil mengangkat pamor kesenian ini.
Tak hanya di sejumlah kota di Indonesia.
Tony juga beberapa kali berkesempatan menampilkan wayang potehi di luar negeri seperti di Belanda, Taiwan, dan Malaysia.
Pertanyaan itu sama dulu pernah saya ditanya di Taiwan. Kamu nggak dapat duit kok mau? Saya bingung juga, jawaban saya simpel aja, saya jatuh cinta gitu aja.
Jadi kadang-kadang dipikir nggak ada mau lah ngelakukan itu, ya keluar duit terus tapi nggak pernah dapat duit. Saking seneng ya, ada kepuasan. Kalau potensi saya pentas di mana gitu saya ada kepuasan.
Saya juga merasa bangga punya saudara dia. Banyak pengorbanan dia di wayang banyak, tapi yang telah dia dapat juga banyak dalam artian nama ya, keharuman namanya, kisah hidupnya.
Tapi kalau materi nggak ada, karena memang bukan tujuannya bisnis.
Di wayang.
Dedikasi dan pengorbanan Tony Harsono.
Dalam pelestarian wayang potehi juga telah diakui dan diberi banyak apresiasi dari berbagai kelompok masyarakat.
Jadi Pak Tony Harsono yang saya kenal ini adalah memiliki jasa besar bagi pembangunan seni dan budaya di Indonesia.
Khususnya di Kabupaten Jombang melalui pelestarian dan pengembangan seni wayang potehi.
Dulu awalnya pembuat-pembuat potehi.
Itu membuat potehi sesuai imajinasinya sendiri, bentuknya dibuat sendiri.
jadi kadang kadang gak sesuai pakehnya

ketika saya sudah bekerja punya uang

ketika saya sudah bekerja punya uang
tidak ada yang membuat saya sempurna

saya memiliki uang yang sangat keras
saya memiliki uang yang sangat keras
Sebuah bangunan yang belum rampung dibangun di sudut kelenteng Hong San Kiong ini menjadi manifestasi kerja keras Tony Harsono dalam melestarikan wayang potehi.
Ia merintis pendirian Museum Wayang Potehi pertama di Indonesia.
Tony tak mau setengah-setengah berupaya menghidupkan kembali kesenian ini.
Ia mengumpulkan referensi bentuk serta karakter dari dewa-dewa dan tokoh dari legenda Tiongkok.
Dengan menyambangi kelenteng-kelenteng di penjuru negeri.
Karakter-karakter itu kemudian dibuat ulang.
Saat ini ada lebih dari 6.000 wayang potehi yang tersimpan di Museum Wayang Potehi Gudo.
Dulu awalnya pembuat-pembuat potehi itu membuat potehi sesuai imajinasinya sendiri.
Bentuknya dibuat sendiri. Jadi kadang-kadang nggak sesuai pakemnya.
Jadi saya tergerak untuk memperbaiki itu awal 2001 itu. Ketika saya sudah bekerja punya uang.
Hanya ribuan koleksi karakter wayang potehi.
Berbagai artefak, peninggalan sejarah, hingga naskah pementasan asli dari tahun 1920-an milik kakeknya.
Tersimpan rapi di museum ini.
Ini salah satu koleksi yang paling tuanya ada di sini ya,
Naskah-naskahnya, suluknya.
Ini bukan, ini cerita cerita Potehi Si Jin Kui Cheng Se.
Tapi ditulis pakai aksara Jawa.
Ini ditulis tahun 1888 ini.
Bukan, di sini karya orang sini.
Iya, ini. Oh. Dipakai aksara Jawa ya.
Ada karakter-karakter.
Iya, karakter-karakter putih.
Ini dapat dari mana, Pak?
Ini dari pedagang barang antik ini ya.
Nah, ini saya pernah lihat itu.
Cerita yang si Jin Kui Ceng Tangnya itu dimiliki Pak Asmi. Gitu.
Oh, jadi ada dua.
Siji kuwi Cengtang sama Cengsi ya.
Saya punya yang penutupnya ini.
ini ada tulisannya seribu delapan ratus delapan puluh delapan
1888. Ini lengket ini ya.
Ini 1000.
Ini lengket.
Oh, ini semua naskah cerita yang kalau dipagelarkan bisa sampai 2 jam ya, Mas?
Oh, lebih kalau ini.
Iya, nggak selesai.
Ini salah satu koleksi yang paling susah ditemukan.
hanya satu di indonesia

Saya kurang tahu kalau itu ya, cuma ini langkah juga sih.
Untuk mengisi koleksi wayang potehi di museumnya, pada 2016, Tony mulai merekrut masyarakat sekitar untuk menjadi pengrajin wayang potehi.
Bentuk-bentuk dewa atau tokoh yang ia lihat dan kumpulkan kemudian dibuat polanya dan diproduksi oleh para pengrajin.
Ada yang mengerjakan bagian kepala, membuat senjata, serta pernak pernik perlengkapan lainnya.
Awal mulanya saya memang dari kecil saya hobi buat kerajinan mukir itu memang hobi.
Terus saya ketemu Pak Tony, saya menawarkan diri, "Pak, saya mau coba bikin ini."
Ada lebih dari 10 orang yang kini bekerja menjadi pengrajin wayang potehi.
Mereka memilih beralih profesi dari pekerjaan lamanya seperti kuli bangunan dan pembuat plat nomor kendaraan.
Mereka merasa menjadi pengrajin wayang potehi lebih bisa memberi keuntungan.
Awal mulanya bikin waktu pertama itu belum sempurna.
Ini kurang kurang gini, kurang gini, suruh bikin.
Meskipun belum sempurna hasil karya saya.
Itu tetap dikasih honor sama Pak Tony.
Suruh belajar terus, belajar.
Terus lama kelamaan, nah itu mendekati sempurna gitu ya.
Sampai sekarang ini.
Meski belum sepenuhnya rampung dibangun.
Museum Wayang Potehi Gudo sudah menjadi rujukan bagi para peneliti, mahasiswa,
Juga siapa saja yang berkunjung untuk mencari tahu seluk beluk kesenian itu.
Tak hanya datang dari Indonesia.
Para peneliti dari Jepang dan Kanada juga pernah menimba ilmu di sini.
Mereka tertarik mengetahui bagaimana wayang Cina berakulturasi.
Dengan budaya dan adat istiadat masyarakat Jawa di Gudo.

Terlambat pendanaannya. Ia membutuhkan uluran tangan para donatur untuk bisa mewujudkan cita-citanya, menuntaskan pelestarian dengan mendirikan sebuah pusat studi wayang potehi.
itu dari etnis manapun itu bisa
enggak melulu sekarang itu etnis tionghoa acara ritual enggak
sekarang itu wayang potehi sudah berkulturasi menjadi kesenian indonesia ibaratnya
malah yang menarik dalang dalang di wayang potehi ini malah orang orang dari etnis jawa

Dengan telaten mau menularkan ilmu, mengajari teknik-teknik.
Dalang wayang potehi. Kalau kenapa suka wayang potehi itu karena kelihatannya lucu kok bisa main gitu, tapi langsung pakai tangan, langsung digerak-gerakin pakai tangan gitu. Terus setelah itu cara bicaranya harus beda-beda gini, suaranya harus gini, oh ini yang tebal, oh ini yang kecil itu. Kadang juga ini harus, oh ini suara orang tua kayak gini, oh ini suara orang muda kayak gini. Sadar akan pentingnya media sosial untuk menyebarluaskan
usaha tony untuk membangun museum wayang potehi di indonesia masih menemui kendala

Dipertahankan. Salah satunya adalah Mas Tony. Saya melihat sendiri kan. Saya melihat sendiri bagaimana ia jatuh bangun mempertahankan ini dan mencoba mengenalkan Museum Potehi ini dengan kakinya sendiri. Bagi Tony, wayang potehi tak hanya kesenian biasa. Juga bukan hanya warisan dari para pendahulunya. Bagi Tony, potehi adalah hidup dan mati. Potehi adalah mata pencaharian bagi banyak orang yang bergantung kepadanya. Perkampungan, apa Lopek tidak merasa takut? Apakah Lopek tidak Bagi Tony, merawat potehi juga berarti merawat sejarah tentang bagaimana akulturasi pendatang Tionghoa dan Jawa.
menuntaskan pelestarian dengan mendirikan sebuah pusat studi wayang potehi